Ya, dan sudah tersambung melalui sambungan telepon Trubus Rahadiansyah, pengamat kebijakan publik.
Selamat pagi, Pak Trubus.
Iya, Pak Trubus, ini terkait dengan wacana PNS bekerja di rumah, lalu pandangan Anda seperti apa?
Kalau tadi dikatakan adalah ini suatu jawaban dari generasi Z, kemudian juga digitalisme, kemajuan teknologi.
Seperti apa sebenarnya wacana ini?
Ya Bapak, saya kembali bertanya terkait dengan. Itu.
Waalaikumsalam Pak. Ini terkait dengan latar belakang adanya wacana kebijakan terkait dengan PNS ini bekerja bisa mobile atau bisa di luar kantor, Pak.
Iya Pak, bagaimana tanggapan Bapak terkait dengan sekarang generasi Z atau generasi milenial sekarang? Oh iya.
Bisa kerja dari rumah, Pak?
Atau ide mengenai ASN itu bekerja di rumah itu satu, menurut saya satu inovasi kebijakan yang baik dalam arti bahwa bagaimana nanti para ASN itu yang diwacanakan itu akan bisa bekerja dengan baik.
Tapi yang perlu diingat bahwa harus disediakan mengenai perang.
Perangkat aturannya. Oleh karena apa? Karena memang ini kan sebuah hal yang baru sehingga nanti di dalam prakteknya, dalam implementasinya, kebijakan ini bisa terlaksana dengan baik.
Oleh karena apa? Karena memang seorang yang atau ASN yang bekerja di rumah ini kan butuh pengawasan.
Pekerjaan itu kan tidak semata mata pada sasaran output, tetapi juga persoalan pada proses.
Bisa terukur dengan baik.
Oleh karena itu, dalam hal ini pemikiran mengenai ASN bisa bekerja di rumah bisa dipertanggungjawabkan.
Karena apa? Karena persoalannya kan pada persoalan akuntabilitas kan.
Oleh karena apa? Karena seseorang yang bekerja ini kan ada pertanggungjawabannya kan.
Bagaimana nanti pertanggungjawabannya kalau memang misalnya seseorang itu bekerja di rumah.
Tanpa ada pengawasan.
Nah, karena yang dikhawatirkan itu malah nanti jadi tidak efektif.
Dan bisa juga seseorang itu bekerja akhirnya menjadi bekerjanya double.
Bisa nyambi tempat lain juga gitu lah.
Ini yang harus diatur sedemikian rupa.
Nah, meskipun demikian, beberapa aspek yang harus diperhatikan selain juga mengenai pengawasan memang mengenai sistem itu sendiri.
Karena bagaimanapun juga teknologi ini kan.
Memang sudah canggih, sudah canggih bisa mengontrol seseorang bagaimana bekerja dan tidaknya.
Tetapi tentu penyimpangan penyimpangan tetap ada.
Karena manusia ini kan soal perilaku ya.
Jadi bagaimana nanti perilaku ASN ketika atau manakala mereka bukan pekerjaan.
Sesuai dengan tanggung jawab, tugas dan pokok fungsinya itu.
Dengan demikian maka bagaimana pekerjaan itu bisa berjalan dengan baik.
Nah, oleh karena kalau mereka di rumah.
Itu kan otomatis ya banyak faktor yang mempengaruhi.
Sehingga dia tidak bisa bekerja optimal kan ini.
Jadi oleh karena tidak bisa bekerja optimal.
Sehingga inilah diperlukan satu perangkat yang cukup memadai nantinya.
Artinya bagaimana infrastruktur pengaturan, infrastruktur pengawasan, dan infrastruktur.
Daripada kinerja itu harus bisa diperhatikan dengan baik.
Nah, dengan beberapa hal ini.
Tentu kemungkinan beberapa kemungkinan yang bisa terjadi.
Ya tentu penyimpangan yang ini yang harus benar benar di apa namanya di.
Diawasi dengan baik gitu loh.
Nah, dengan pemikiran-pemikiran yang berkembang nanti.
Tentu dalam sebagai sebuah pilot project.
Nanti menjadi role model.
Bappenas ini tentu kan nanti bisa menjadi apa.
Bahan evaluasi setidaknya.
Penyelenggaraan bagaimana ASN itu bekerja di rumah.
Nah, dengan evaluasi yang menyeluruh nanti akan diketahui bagaimana kekurangan.
Ya kelebihan juga.
Dan beberapa pemenang-pemenangan yang terkait dengan ASN ini.
Ketika manakala diprogramkan bekerja di rumah.
Nah, memang secara keseluruhan.
Tentu ini memang ada yang mengatakan itu efektif.
Dalam arti bahwa ASN tidak perlu datang ke kantor.
Bersusah payah dengan macet lah misalnya gitu ya.
Tetapi ini semua tentu satu pemikiran yang rasional saja.
Tetapi dalam prakteknya nanti banyak hal yang memang bagaimana sesungguhnya ASN ini ketika bekerja itu bisa menghasilkan atau outputnya bisa optimal gitu.
Nah, dalam hal ini tentu kemudian karena jumlahnya 1.000 orang misalnya ini yang akan di ini nanti.
Ini kan juga tidak mudah gitu ya dalam prakteknya.
Karena kan masing-masing AS ini juga di samping juga ada jabatan, ada tingkat-tingkatan juga gitu ya golongannya.
Tapi juga punya karakteristik sendiri-sendiri.
Dan perilaku tiap tiap ASN juga berbeda-beda.
Nah, dengan demikian nanti teknologi yang ada harus disesuaikan sebaik mungkin.
Oleh karena nanti mereka bisa dianggap.
Tidak bisa melakukan rekayasa-rekayasa.
Karena kadang-kadang perilaku ASN ini namanya juga manusia gitu.
Seringkali apa yang sudah ditetapkan sesuai dengan SOP-nya, standar operasi prosedurnya sudah ada.
Tetap saja melakukan penyimpangan.
Melakukan ini. Nah, bagaimana nanti kalau ada terjadi penyimpangan?
Nah, inilah nanti harus enforcement yang tegas.
Karena kan bagaimana berubah.
Hukum itu yang menjadi kunci ketika terjadi penyimpangan.
Karena ini kan sudah di luar aturan yang ada.
Kalau selama ini ASN yang bekerja di kantor.
Ini kan sudah ada pengaturan mengenai PP 53 2010 tentang kedisiplinan ASN misalnya.
Nah, ini pun juga di kantor pun juga banyak pelanggaran pelanggaran.
Nah, yang lebih rumit nanti memang mereka yang di daerah misalnya.
Bagaimana yang di daerah ini juga harus.
Pengawasannya sedemikian rupa.
Nah, kemudian tidak yang perlu diperhatikan pula bagaimana ketika bekerja ini juga tidak menimbulkan konflik dengan kepentingan-kepentingan yang lain.
Karena memang namanya ASN ini juga ada kecemburuan yang besar ya.
Cemburu, rasa iri.
Ketika seorang bekerja.
Akan kemudian ke lembaga-lembaga yang lain atau kementerian lain juga akan mengatakan kok enak amat.
Kerja di rumah kan misalnya gitu.
Nah, ini hal hal seperti ini perlu sebelumnya dilakukan sosialisasi yang matang dulu.
Jadi perencanaannya dibikin sedemikian rupa yang matang, disosialisasikan dengan baik.
Dan uji coba ini dilakukan secara terus menerus dipantau.
Dan saya yakin itu nanti memungkinkan hasilnya.
Meskipun tentu ini agak.
Agak sulit ya dalam hal prakteknya nanti.
Dan evaluasinya harus dilakukan secara terus menerus dan menyeluruh.
Pak Trubus, tadi Anda menyebut harus ada pengawasan, Pak.
Tapi bagaimana faktor dan juga instrumen yang Anda sarankan?
Atau siapa yang bisa menjamin tidak ada pelanggaran disiplin selama PNS tersebut bekerja dari rumah, Pak?
Iya, inilah kemudian yang tentu harus dilakukan oleh pemerintah rekomendasinya ya.
Harus ada satu instrumen.
Artinya di sini perlu satu lembaga yang mengawasi.
Apakah mengawasinya dari kantor Bappenas sendiri.
Nah ini yang belum jelas kan.
Karena aturannya sampai sekarang belum ada.
Tetapi memang ini menjadi tantangan tersendiri.
Menurut saya juga berat ya.
Beratnya ya ini bagaimana dia tidak bekerja dengan apa.
Yakin bahwa mereka bisa bekerja dengan
Ini tentu.
Pengawasannya yang rumit.
Karena apa? Karena masing-masing tentu dengan secara apa namanya tanggung jawab mestinya gitu ya.
Untuk bisa bekerja dengan baik.
Nah ini pengawasan ini yang paling pasti.
Paling berat menurut saya.
Dan meskipun nanti akan dikatakan ini dengan teknologi yang ada bisa.
Tetapi ya kembali lagi soal perilaku kan ya.
Sehingga bagaimana menjamin teknologi itu bisa.
Menjamin ya kalau teknologi itu bisa.
Mengawasi perilaku para ASN yang mereka menarik kerja di rumah.
Tentu ini satu apa?
Satu tantangan tersendiri yang harus di.
Didiskusikan dalam arti harus dibuat aturan yang jelas.
Kemudian bagaimana sanksi sanksinya ketika mereka tidak bekerja optimal.
Tentu penyimpangan ini sangat besar di sini.
Bekerja yang secara konvensional.
Pemerintah rutin saja banyak penyimpangan.
Bagaimana ya kalau di rumah kan gitu, tentu ini ada.
Ada yang tidak efisien.
Kemudian bisa bekerja global dan macam macam gitu, Mbak.
Baik, Pak Trubus, terima kasih untuk.
Perbincangan pagi hari ini melalui sambungan telepon.
Selamat pagi, Pak.